AI, seorang perempuan berusia 34 tahun ditemukan tewas di kamar mandi sebuah penginapan.
Di Kalurahan Pakem Binangun, Kecamatan Pakem, Kabupaten Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Jasad warga Ngadi Suryan, Kelurahan Patehan, Kapenawon, Kraton, Kota Yogyakarta ini.
Ditemukan oleh penjaga penginapan pada Minggu malam 19 Maret 2023 sekitar pukul 10.30 malam.
Penjaga penginapan yang curiga karena tamu menginap sejak Sabtu tak kunjung keluar kamar.
Kemudian mencongkel jendela kamar.
Penjaga penginapan lantas menemukan tubuh korban terpotong menjadi beberapa bagian.
Dari autopsi diketahui jasad korban terpotong menjadi 3 bagian besar dan 63 bagian sedang dan kecil.
Kasus mutilasi yang terjadi di Kabupaten Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Menambah daftar panjang kasus serupa di Indonesia.
Penyelidikan Polda DIY menyebutkan bahwa pelaku melakukan perbuatan kejinya ini dengan sadar. Jadi waktu itu memang belum ketahuan gitu? Oh, Belum. Karena kemarin evakuasi cuma korban sama daging, sama tulang, sama potongan semua. Tak kasih masuk jenazah lah ini nggak tahu kalau di ini kan posisinya tidak di kamar.
Terbukti di antara kasus yang ada, polisi tidak membutuhkan waktu lama untuk mengungkap pelaku.
Terlebih, para pelaku pembunuhan mutilasi adalah orang terdekat.
Tim Liputan CNN Indonesia.